Persahabatan lama, saya selalu merasa dapat penghormatan dan perlakuan yang baik dari sejak dulu.
Jadi saya kadang-kadang kita mungkin berbeda dalam beberapa sikap politik yang tidak prinsip menurut saya.
Karena yang utama kami sama-sama patriot, sama-sama komit kepada NKRI sebagai harga mati.
Jadi kalau ada perbedaan itu biasa.
Di ujungnya kita selalu ingin melanjutkan dan menyambung tali persaudaraan, tali kekeluargaan dan hubungan yang rukun.
Hubungan yang baik sehingga kita bisa membantu mengatasi masalah-masalah kebangsaan.
Saya kira itu, Bu. Dari saya intinya terima kasih nasi gorengnya, Bu.
Dan kami juga nunggu Ibu jalan-jalan ke Hambalang, Bu.